Presiden Joko Widodo menemui pimpinan pusat Muhammadiyah hari ini.
Selain membahas ekonomi kerakyatan dan pengembangan politik Islam,
Presiden juga memberi pernyataan soal dugaan penistaan agama.
Yang dituduhkan kepada Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Tjahaja Purnama.
Datang pukul 10 waktu Indonesia bagian Barat.
Presiden didampingi oleh Menteri Sekretaris Negara Pratikno.
Jokowi ditemui oleh Ketua Umum PP Muhammadiyah Haedar Nashir dan pengurus lainnya.
Kunjungan Presiden Jokowi kali ini membahas tentang ekonomi kerakyatan.
Pimpinan Pusat Muhammadiyah mengusulkan untuk dilakukan kerjasama pengembangan politik Islam.
Sehingga bisa memberikan ruang politik bagi umat Islam.
Sementara itu terkait dengan kasus dugaan penistaan agama,
Presiden Joko Widodo berjanji tak akan melindungi Basuki Cahaya Purnama.
Proses hukum terhadap Saudara Basuki Cahayapurnama.
Dengan tegas dan transparan, dan juga saya tekankan bahwa saya.
Sekali lagi, ini juga perlu rakyat tahu, tidak akan melindungi.